Kenapa sih?
Mondar mandir bolak balik.
Bikin bingung aja.
Kita tuh lagi mikirin soal Pak Rizky.
Kan kemarin di hutan.
Dia ditangkap Pak Hansip sama warga kampung.
Di hutan tadi kenapa?
Yang kita maksud itu setuju.
Kamu juga ini lagi pakai bertiga.
Kalau gitu sekarang juga kita datengin kos-kosannya Pak Rizky.
Tepatnya kita kumpulin warga buat demo.
Ih, udah diomongin tadi.
Kamu tuh kalau ngomong, aku tuh punya anak.
Wah, gak ada yang benar.
Satu budek, satu selalu telat.
Pak Rizky.
Pak Rizky keluar.
kau nggak mau ke luar
Keluar. Pak Rizky. Pak, keluar dong, Pak.
Keluar, Pak Rizky.
Kok nggak keluar-keluar ya?
Hei, jangan-jangan gak ada orang.
Dong? Lihat tuh, ada jejak kaki.
Alah, aduh. Sebentar. Ambil bulu eh. Ini bulu apa ya? Aha, tepatnya ini bulu kucing. Ah, bulu kucing.
Hei, kalau panjang-panjang gitu namanya bulu ketek. Ah, itu bulu rambut orang udah tua alias.
Uban. Masa sih? Itu bukan bulu kucing. Mana ada bulu kucing sepanjang itu? Itu pasti bulu harimau.
Dan itu jejak kaki seperti jejak kaki harimau. Waduh. Oh iya, benar juga. Tapi kalau jejak sama
Bulunya ada di sini, berarti Pak Rizky itu jelmaannya manusia harimau. Ah, nggak mungkin deh ah.
Aku tuh pernah denger.
Cerita nenek moyang manusia harimau. Dia tuh waktu dulu pernah membabi buta, terus mencuri.
Makanan ternak-ternak. Langsung dia tuh ditangkep, dibuang di hutan. Ih, serem banget.
Berarti kita harus kejar manusia harimau. Jangan sampai lolos. Karena dia sudah hampir
Mencelakai si Adam, harus dikejar. Betul. Harus itu.
Apaan tadi tuh?
kita kejar merutos bmade sobat hai hai
Tadi lari ke sini.
Apaan sih, gimana sih ngejar manusia harimau aja.
Nah, ini pegang, tangkap. Iya.
Apa-apaan kok saya ditangkap?
Diem, udah ketangkep basah juga.
Kok Pak Rizky yang jadi manusia harimau?
Pegang yang kenceng.
Jangan sampai lepas.
Periksa tangan sama kakinya tuh.
Kayak kuku manusia harimau.
Kok manusia harimau apaan?
Nggak ngerti deh.
Mana ada harimau mengaku.
Kalau harimau ngaku, kurungan harimau pada penuh.
Sekarang kita kandangin dia di kos-kosan.
Langsung aja ikat yang kencang.
Jangan sampai keluar lagi.
jalan aja ke rumah
ayo ke rumah
Pokoknya kamu jagain manusia harimaunya.
tenang aja bu
Hehe.
jangan sampai keburu buru
Kalau masalah seberat ini.
Boyok serahin karo aku.
Kalau kamu tuh bisa, bisa, bisa.
Jangan sampai lolos.
Cukup sekali aja teror manusia harimau.
Jangan ada lagi teror manusia harimau di kampung kita.
Ya tenang aja dong, Bu.
Udah, jagain.
Saya mau pulang dulu.
Mau masak buat si Adam.
Ngapain itu?
Denger kagak dia.
Gue tahu.
Di dalam.
ya jelas aja nggak kedengeran orang kamu budak toh
Ya jelas aja nggak kedengeran, orang kamu budek toh.
Kenapa sih?
Mondar mandir bolak balik.
Bikin bingung aja.
Kita tuh lagi mikirin.
kan kemarin di hutan
Rizky.
nggak mau mikirin
kan kalau dia bisa
Di hutan tadi.
Kenapa Pak Riki bisa hilang gitu aja ya?
Aku juga nggak tahu, Li.
Aku bingung kenapa juga.
Dia harus masuk ke hutan?
Tapi kalau misalnya dia masuk ke hutan.
Nyari apaan ya?
Pasti ada yang gak beres nih.
Terus sekarang kan.
Warga nangkep Pak Rizky.
Kalau dia diapa-apain gimana?
Kan belum terbukti.
Kalau Pak Rizky itu.
Manusia harimau bukan?
Menurut kamu gimana, Fah?
Om nggak tahu.
Akhir-akhir ini kampung kita.
Kenapa jadi sepi ya?
Beda banget sama dulu ya.
Tunggu sebentar deh.
Apa benar si Rizky itu yang jadi manusia harimaunya?
Kalau dilihat dari gerak geriknya.
Dia sekarang sudah ditangkap.
Dan dikurung di kosannya.
Itu jadi aman.
Tapi tetap aja.
Kita harus lebih waspada.
Itu pasti.
Aku kok ngantuk banget ya.
Yang enak sih ngopi ini ya.
Ngapain malam-malam kita nyari topi?
Kita aja udah punya topi nih.
Lo dengerin ya, tepat ini ya.
Ada peci taruh buntelan.
Dari tadi. Oh, Kopi bilang dari tadi.
Dari tadi aku tuh ngomong kayak gitu.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Pak.
Saya dari kelurahan.
Bersama bapak-bapak polisi ini.
Ingin menangkap Pak Rizky.
Yang dicurigai sebagai manusia harimau.
Wah, ada, Pak, tenang aja.
Dia ada di dalam, Pak.
Kami ingin segera membawa Pak Rizky.
Kok nggak ada ya?
Ada di dalam loh, Pak.
Kok nggak ada?
Katanya ada di sini.
Oh, tadi kita kira kita loh, Pak, yang masukin loh, Pak.
Berarti kita harus segera menangkap makhluk itu dengan cepat.
Sebelum menimbulkan keresahan pada masyarakat.
Dan menyebabkan adanya korban.
Tepatnya seperti itu, Pak.